Pemerintah Indonesia menghentikan sementara kerjasama militer dengan Australia.
Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo mengatakan,
Penangguhan kerjasama militer kedua negara adalah karena isi kurikulum militer Australia.
Seorang perwira TNI yang dikirim mengajar pasukan khusus Australia.
Yakni Lettu Irwan Maulana, menemukan kurikulum militer Australia itu menghina TNI dan ideologi Indonesia.
Atas temuan itu, Panglima TNI memutuskan untuk menangguhkan kerjasama militer dengan negara kanguru tersebut.
Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo menyatakan,
Kepala Militer Australia, Marsekal Mark Beskin, telah menghubungi dirinya dan menyampaikan permohonan maaf.
Australia juga mengirimkan kepala staf tentaranya ke Indonesia dan memperbaiki kurikulum yang ada.
Mengenai lanjutan kerjasama militer di bidang pendidikan dan pelatihan,
Ditentukan setelah investigasi masalah ini tuntas.
Pada saat mengajar di sana ditemukan hal-hal yang tidak etis sebagai negara sahabat.
Contohnya, kurikulumnya dan pelajarannya.
Saya ulangi, kurikulum dan pelajarannya.
Pekerjaan dari siswanya pun sama.
Di sini. Tentang tentara yang dulu, tentang Timor Leste, tentang Papua juga harus merdeka.
Dan tentang Pancasila yang dipelesetkan menjadi Pancagila dengan 55 yang tidak benar.
Apakah ini akan mengganggu hubungan militer? Enggak. Karena kerjasama militer itu hanya
Sebagian kecil dari bentuk hubungan bilateral antara Indonesia Australia. Masih ada kerjasama.
Di bidang perdagangan, ya di bidang Kementerian Luar Negeri, di bidang ekonomi, banyak kerja bentuk.
Kerjasama yang lain kan begitu. Ini aja sebagian kecil yang menyangkut masalah pertahanan negara.
Jadi biarlah itu berproses dan saya kira Menhan Australia sudah berjanji untuk secepatnya.